Cara unik dilakukan para pencinta motor klasik Italia, Vespa, untuk berbagi kebaikan.
Mereka menggelar lelang Vespa antik untuk membangun rumah Tahfiz Al-Qolam.
Bagi penghafal Al-Quran di kawasan Citra Grand, Bekasi, Jawa Barat, Minggu siang.
Bersama pengurus Masjid Al Kolam, para pencinta Vespa dari komunitas Vespa Citra Grand.
Turut menggait komunitas Muslim Biker Indonesia atau MBI.
Komunitas MBI dihuni para biker motor kecil hingga motor gede alias moge.
Yang kerap menggelar pengajian dari masjid ke masjid hingga safari dakwah keliling Indonesia.
Selain lelang Vespa, acara juga diisi dengan pengajian dan festival kuliner.
Dalam ceramahnya, pembina MBI Ustaz Subhan Bawazir.
Mengajak para biker untuk selalu menebar manfaat serta berlomba-lomba dalam kebaikan.
Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'il.
Orang yang menunjukkan pada kebaikan.
Berpahala sebagai orang yang berbuat kebaikan, betul?
Makanya kalau ada momentum seperti ini kesempatan sebenarnya.
Kalau kita nggak mampu membantu dengan materi.
Bantulah dengan lisan, ajak orang berbuat baik.
Masya Allah, event seperti ini akan membangkitkan gairah kita untuk berbuat baik.
Bro, Indonesia ini butuh orang yang berpikir memberi bukan mengambil.
kalau masalah kata kompak membuat sesuatu yang baik dengan cara seperti ini
Indonesia mulia insya Allah.
Salah satu pemenang lelang, Iman Firmansyah.
Membeli Vespa super warna biru keluaran tahun 1980.
Dengan harga 20 juta rupiah.
Pencinta motor Harley Davidson ini tersentuh dengan antusiasme para biker dalam menebar kebaikan.
Mendekatkan karena itu untuk kebaikan kan, untuk berkah.
Insya Allah ini kan uangnya juga dari Allah.
Vespanya sementara disimpan dulu.
Nanti dipakai lah barangkali kalau biasa.
Jadi memang kita harus saling mensupport kegiatan-kegiatan kebaikan.
Apalagi ini kan buat mendirikan rumah tahfiz.
Saya pribadi mendukung penuh acara ini.
Selain Vespa Super 1980 seharga 20 juta rupiah.
Ada juga Vespa Super 1979 yang laku 18 juta rupiah.
Lalu Vespa PX 1982 laku 18,5 juta rupiah.
Dan Vespa PSTV laku 10,5 juta rupiah.
Dari lelang Vespa ini terkumpul donasi hingga 67 juta rupiah.
Nantinya rumah tahfiz Al Qolam ini diperuntukkan bagi anak yatim piatu.
Yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Raka Zaipul, Bekasi, Jawa Barat.